Kami dari CNN Indonesia, Mbak, ingin melakukan konfirmasi terkait dengan perusahaan Akhta Raihan Mora.
Apakah betul ini adalah perusahaan oil dan gas? Mohon ditunggu sebentar ya Ibu, saya cari dulu informasinya. PT Akta Raihan Mora Utama adalah satu dari 111 perusahaan mitra Kementerian Sosial yang menyediakan

Satupun dari 5 perusahaan penyedia paket bantuan sosial COVID-19 tersebut yang bergerak di bidang logistik pangan.
Tak hanya itu, kami juga mendapatkan banyak data bahwa kelima perusahaan ini sering kali mengikuti proses tender penyediaan barang dan jasa di lingkungan pemerintah.
Namun penyediaan barang dan jasa banyak bergerak di bidang konstruksi hingga migas.
Kami kemudian mendatangi langsung perusahaan-perusahaan ini.
Yang pertama adalah
PT Akta Raihan Mora Utama yang memiliki dua alamat berbeda.
Alamat pertama berdasarkan website Dirjen Administrasi Hukum Umum Kemenkumham, perusahaan berada di Jalan Kapten Tendean.
Kami pun menelusuri jalan besar hingga gang sempit.
Sesuai dengan alamat yang tertera, namun kami tidak menemukan lokasi perusahaan tersebut.
Sedangkan alamat kedua berdasarkan website perusahaan berada di kawasan Sudirman.
Yang sebelumnya sudah kami hubungi dan disebut sebagai.
Perusahaan kedua yang kami datangi adalah PT Wira Cipta Perkasa.
Sesuai dengan website Dirjen Administrasi Hukum Umum Kemenkumham,
Kantor perusahaan ini memang berada di Jakarta Selatan.
Namun, perusahaan ini justru bergerak di bidang migas.
Berikutnya PT Putra Bumi Pala.
Saat kami menyambangi kantornya di kawasan Jakarta Timur, tidak ada karyawan yang bertugas.
Hanya ada seorang penjaga yang mengatakan bahwa perusahaan ini bergerak di bidang teknologi informasi.
Perusahaan keempat yang kami telusuri adalah PT Piton Jaya Sakti.
Saat kami sambangi, alamat yang berada di kawasan Jakarta Timur ini.
Ternyata hanyalah sebuah ruko kecil penyedia jasa fotokopi.
Di sini sebetulnya bambu hitam nomor berapa? 43. 43. 43 kalau mau lihat buktinya ini ada. Oke.

Kemarin yang ada orang yang ke sini itu doang.
Dan perusahaan terakhir adalah CV Karya Immanuel Utama yang juga berada di kawasan Jakarta Timur.
Di alamat ini kami tidak menemukan kantor perusahaan.
Hanya ada lahan kosong yang tidak terpakai.
Sekretaris Jenderal Kementerian Sosial Hartono Laras pun memilih bungkam.
Saat kami tanyai perihal perusahaan-perusahaan ini. Perusahaannya banyaknya di bidang IT. Penunjukan perusahaan-perusahaan
Tersebut sebagai penyedia paket bantuan sosial COVID-19 dilakukan.
Dibuktikan dengan dokumen.
Kondisi darurat pengadaan barang dan jasa memang dilakukan dengan cara penunjukan langsung.
Namun kriteria perusahaan pengadaan barang dan jasa harus merupakan perusahaan sejenis dengan kebutuhan barang.
Serta memiliki kualifikasi untuk pengadaan barang dan jasa yang dalam hal ini adalah pengadaan paket bantuan sosial.
Hal ini juga dipertegas dengan aturan Lembaga Kebijakan Pengadaan Barang dan Jasa Pemerintah atau LKPP.
Kriteria penting dalam proses penunjukan langsung yakni perusahaan yang dipilih harus bergerak di bidang yang sesuai.
Dalam hal bansos COVID-19, maka perusahaan haruslah bergerak di bidang penyediaan barang dan jasa atau logistik pangan.
Harus sesuai dan biasanya punya izin usaha mereka. KPKI-nya juga ada, dia berusaha di bidang apa.
Celahnya adalah celah pada saat kita bicara tentang pengadaan khusus untuk barang jasa pemerintah pada kondisi darurat.
Adalah boleh semua membeli.
Barang yang tersedia, tapi tidak disalahgunakan kemudahan yang ada.
Pada akhir Desember 2020 lalu, Komisi Pemberantasan Korupsi akhirnya mengungkap adanya korupsi di balik pengadaan bantuan sosial COVID-19 untuk wilayah Jabodetabek. Halo. Oke, siap, siap Nanti
Pejabat tertinggi Kementerian Sosial Menteri Juliari Batubara ditetapkan sebagai tersangka dengan dugaan memperoleh 17 miliar rupiah.
Angka ini diduga hasil memangkas harga paket bansos.
Selain Menteri Sosial, dua orang pejabat pembuat komitmen diduga menerima suap, yaitu Matius Joko Santoso dan Adi Wahyono.
Sementara dari pihak swasta, ada dua nama yang ditetapkan sebagai tersangka, yakni Ardian dan Harifan Sidabuke.
KPK menduga masih ada pihak lain yang terlibat, antara lain dua kader Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan berinisial IY dan H.

Bantuan sosial COVID-19 untuk wilayah Jabodetabek ini berjumlah lebih dari

Masing-masing paket dipatok senilai Rp300.000 dan penyalurannya dilakukan dalam 12 tahap antara April hingga Desember 2020.
Penerima bansos tidak hanya masyarakat umum Jabodetabek, tetapi juga warga berkebutuhan khusus yang sangat terdampak pandemi COVID-19.
Pemberian bansos bagi warga berkebutuhan khusus dilakukan dalam tahap ketiga dan tahap ke-12.
Bansos bagi warga berkebutuhan khusus ini pun ditengarai turut dipangkas.
Untuk telurnya busuk. Untuk telurnya busuk, terus juga.
Memang berasnya juga agak sedikit nggak bagus, kuning.

Untuk disabilitas pun dikorupsi.
Nah, ini yang ya kita.
Kalau secara manusiawi kita marah.
Kalau secara manusiawi kita marah.
Masalahnya orang-orang yang mengambil.
Itu bukannya orang-orang miskin.
Mereka masih aja mau ambil itu semua.
Tapi ya terlepas dari itu ya.
Kepada Tuhan, mudah-mudahan.
Yang apa-apa yang mereka perbuat.
Mungkin mereka sudah menyesal.
Apa namanya, semacam hidayah.
Supaya nanti tidak mengulangi lagi.
Dan mudah-mudahan teman-teman.
Disabilitas yang hak-haknya juga terambil.
Mudah-mudahan nanti ada rezeki lagi.
Dari Tuhan Yang Maha Esa.
Inilah suara hati Ajat Sudrajat.
Seorang warga berkebutuhan.
Khusus di DKI Jakarta.
Yang sedang berjuang.
Melawan kerasnya kehidupan.
Di tengah pandemi COVID-19.
Yang merenggut mata pencahariannya.
Selama dari bulan Maret, April, Mei, Juni.
Bahkan selama
saya sama sekali tidak melakukan praktek

Sama sekali tidak melakukan praktek pemijatan.
karena misalnya saya tidak bisa berpengajaran
Karena ada anjuran dari pemerintah.
Itu harus jaga jarak.
Karena pemijit nggak mungkin kan jaga jarak.
Gitu kan. Di hari-hari biasa saya nabung gitu.
Ya, alhamdulillah lumayan ada tabungan. Nah.
Setelah pandemik ya mau nggak mau habis.
Buat biaya makan.
Bukan tidak berupaya.
Ajat yang berprofesi
Sebagai juru pijat tunanetra ini.
Mempertaruhkan banyak hal.
Untuk mendapat kembali pasiennya.
Kebetulan banyak teman-teman yang juga.
Mengalami ternyata setelah memijat.
Akhirnya mereka juga tertular.
Di DKI Jakarta sendiri.
Ada sekitar 30 tunanetra korban.
Apa namanya itu yang terkena.
Dan yang meninggal itu ada 3 orang.
Jadi ya ngeri-ngeri juga.
Kita mau buka, tapi karena memang keadaan.
Selain kita juga butuh makan, juga butuh bayar buat kontrakan.
Sebagai penduduk di DKI Jakarta,
Ajat juga mendapatkan bantuan sosial dari Kementerian Sosial.
Lima kali ia memperoleh bansos.
Namun di tengah tak adanya pendapatan dan kebutuhan akan makanan.
Ia harus rela mendapatkan sejumlah bahan makanan.
Yang tidak layak konsumsi.
Ya, alhamdulillah kita udah terima yang pertama.
Cuman untuk telurnya busuk.
Telurnya busuk, terus juga memang.
Berasnya juga agak sedikit.
Kuning. Gitu. Gitu. Jadi setelah kita tanya-tanya.
Oh ini aduh banyak kutunya.
Akhirnya sampai di sini sih bagus, tetangga ikut ngebantuin kita buat nyisihin, ngebersihin kutunya.
Tetap dikonsumsi karena kalau udah bersih adanya itu ya kita makan.
Keadaan serupa juga dialami warga berkebutuhan khusus lain.
Marudi, seorang tunadaksa ini juga menjadi korban atas pandemi yang berlangsung.
Sebelum pandemi saya kerja di garments di Tangerang.
Tangerang. Mungkin karena perusahaan.
Banyak kolaps, akhirnya saya.
Disuruh mengundurkan diri dari perusahaan.
Juga bisa terima.
Enggak, Mbak, enggak mencukupi.
Karena saya kan harus menghidupi ibu saya.
Ya, dibantu sama kakak-kakak saya.
Selama pandemi ini nggak ada.
Nggak tiap hari.
Ya paling seminggu 4 kali gitu.
Sebagai warga tunadaksa yang kehilangan pekerjaannya jauh di lubuk hatinya.
Marudi menginginkan perhatian dari pemerintah.
Ya kadang ya pernah saya temuin minyaknya bocor.
Ya sardennya juga mie-nya kan mie bukan mie yang istilah mereknya terkenal.
Ya tapi namanya orang butuh ya dimakan aja.
Ajat Sudrajat dan Marudi merupakan dua dari 22,5 juta penduduk Indonesia.
Berkebutuhan khusus yang tengah tertatih mempertahankan kehidupan.
Sedangkan di sisi lain, mereka juga harus menerima kenyataan ada manusia lain yang lebih beruntung.
Namun berani tertawa di atas penderitaan yang sedang mereka hadapi.
Tapi yang pastinya kita sangat menyayangkan.
Gitu kan gitu.
Mana teman-teman kita, khususnya teman-teman disabilitas, mereka lagi berjuang-juangnya buat cari uang.
Buat cari makan segini susahnya.
Teman-teman yang jual kerupuk juga akhirnya kerupuknya bisa hancur karena tidak dijual.
Karena situasinya kayak begini.
Terus melempem, terus pemijat juga mereka nggak melakukan pijatan, terus juga.
Teman-teman yang berprofesi menjual suara juga, apa namanya, mereka juga nggak jalan ke mana-mana.
Hanya untuk mematuhi apa yang menjadi anjuran pemerintah.
Tapi ternyata ada segelintir orang yang memanfaatkan ini semua.
Maaf ya, masa merek itunya Corona, merek biskuitnya nggak terkenal.
Itu kira.
Kira kalau yang Bapak dapat sembakonya itu ada nggak 300
Bantuan sosial saat pandemi tentu diharapkan menjadi oase di tengah gersangnya ladang pendapatan.
Pemerintah melalui Kementerian Sosial telah menyalurkan 23 juta paket sembako.
Bagi warga Jabodetabek yang terkena dampak pandemi.
Namun niat baik tak selalu berakhir baik.
Penyimpangan demi penyimpangan ditemukan dalam pengadaan bantuan sosial bagi rakyat yang berkekurangan.
Saya menemui warga penerima bantuan sosial secara acak di sejumlah daerah di Jabodetabek.
Meski mengaku senang mendapat bantuan, mereka juga sedih karena paket yang mereka terima banyak yang tak sesuai dengan harapan.
Pertama Neng itu dapat.
Ya. Itu minyak, sarden, berasnya sekantong yang itu yang 10 kilo kali itu ya.
Sepuluh.
Ya kali 10 kilo yang pertama, terus sama Indomie. Maaf ya, masa merek itunya corona, merek biskuitnya nggak terkenal.
Itu kira-kira kalau yang Bapak dapat sembakonya itu ada nggak 300
Saya yakin nggak ada.
Saya kan dulu kan pernah kerja di sembako.
Sekarang juga saya masih kerja di Sembako gitu.
Jadi saya hampir saya tahu harga sembako itu.
Harga ini berapa, harga ini berapa.
Kalau yang mie gitu di pasaran jarang ada.
Orang jarang jual.
Lalu terus yang sarjana itu orang yang mau merek begitu juga jarang jual.
gak tahu dia dari mana sih kalau bisa
Mungkin itu barang murah kalau itu mah. Mm-mm.
Kalau di pasaran mah nggak ada.
pokoknya di setoran itu tuh kayaknya enggak ada bisa satu ratus lima puluh
Keluhan warga penerima bansos tak sampai di situ.
Mereka mengaku harus menyediakan sejumlah uang sebagai ongkos pengantaran.
Padahal di laman kemensos.co.id dijelaskan bahwa bansos senilai Rp300.000 telah dipangkas Rp30.000 per paket untuk biaya distribusi dan goodie bag.
Berdasarkan pengakuan masyarakat terkait dengan isi dari paket.
Bantuan sembako yang diberikan oleh Kementerian Sosial.
Maka kami ingin mencoba membelanjakan Rp300.000 untuk mengetahui apa saja yang sebetulnya bisa kami dapatkan dengan angka yang sesuai yang diberikan oleh Kementerian Sosial.
Jika nilai paket bantuan adalah Rp300.000, sebenarnya apa saja yang bisa didapat?
Di pasar tradisional dan pasar swalayan grosir ini,
Saya mencoba mencari bahan pokok dengan merek-merek.
Yang sempat disebutkan warga.
Namun kami tak menemukannya.
Minyak tapi mereknya Tawon? Nggak ada.
Dengan dana
Rp300.000, inilah barang kebutuhan pokok yang saya peroleh.
Saya menghabiskan Rp220.000 untuk berbelanja bahan pokok di pasar tradisional.
Sedangkan pusat grosir saya mendapat harga Rp242.000 dengan jumlah dan jenis barang yang sedikit lebih banyak.
Perlu dicatat, saya membeli barang secara satuan.
Artinya, saya membeli dengan harga yang lebih tinggi dibandingkan jika membeli barang-barang tersebut dalam partai besar.
Penyedia paket bansos tentu membeli dalam partai besar untuk disalurkan menjadi ratusan ribu paket.
Pemerintah melalui Kementerian Sosial memberikan bantuan bagi penduduk Jabodetabek dengan anggaran 7,1 triliun rupiah.
Bantuan dibagi dalam 12 tahap sejak pertengahan 2020 dan berakhir.
Pada Oktober 2020. Pemerintah bekerja sama dengan lebih dari 280 penyedia bansos yang dipilih dengan skema penunjukan langsung.
Bansos ini seharusnya dapat membantu masyarakat yang mengalami kesulitan di saat pandemi.
Menurut Badan Pusat Statistik BPS, jumlah penduduk miskin pada September 2020 mencapai 27,55 juta atau sekitar 10,19%.
Angka ini naik tajam dari tahun sebelumnya.
Pemberian bantuan sosial di era pandemi COVID-19 seperti ini tentu sangat diperlukan oleh masyarakat Indonesia.
Mengingat banyak masyarakat tertimpa krisis ekonomi akibat hilangnya mata pencaharian.
Namun memberikan bantuan sosial tentu tak hanya cukup cepat, tetapi harus dilihat kelayakan tiap-tiap barang yang diberikan.
Serta transparansi sehingga mereka yang membutuhkan merasa dimanusiakan.
Tim Liputan CNN.